Pasti ada yang mau kamu lakukan.
Oke, jadi gini, Tante.
Itu cuma meninggal 12 jam doang, Tante.
Anak ini benar-benar harus dikendalikan.
Bahaya kalau enggak.
Hanya akan bikin masalah buat aku.
Semua rencana yang sudah aku susun.
Aku tuh udah capek ya berurusan sama kamu, Clara.
Karena kamu selalu cari gara-gara sama aku.
Dan untuk kali ini.
Aku gak akan maafin kamu.
Apalagi kalau misalnya kamu ngerebut Raja.
aku akan menang
aku akan menang
aku akan menang
Raja itu akan tetap jadi.

Siapa yang dipelihara aja?
Kamu gak akan bisa dapetin Raja, Mona.
Enggak. Lihat aja nanti. Meeting selesai.
Boleh pulang. Kenapa kau masih
Simpan cincin nikah aku. Oke, jadi aku emang sengaja.
Misalkan kamu udah simpan. Tapi kamu harus.
Ingat, sampai kapan pun aku gak akan bisa untuk jadi pasangan kamu.
Mona, kamu nolak aku, nggak apa-apa, aku terima.
Cuman kamu harus tahu, aku nggak akan pernah berhenti untuk cintain kamu.
Dan itu juga gak akan bikin aku untuk berhenti untuk bisa dapetin kamu.
Tapi aku juga gak akan biarin Clara dengan Raja.
Iya, aku sengaja di sini untuk nemuin kamu.
Aku mau minta kamu putusin tunangan kamu dengan Clara.
Aku gak nyangka kamu bakal ngomong seperti ini.
Apa kamu punya perasaan yang sama seperti aku?
Apa kamu juga sama?
Kamu suka seperti aku suka sama kamu.
Diam, ku hanya sanggup terdiam.
Di saat kau menghilang.
Menyimpan seribu kenangan.
Bukan itu maksud aku.
Aku cuma gak mau aja Clara itu berbohong sama kamu, Raja.
Clara itu bukan lumpuh.
Dia tuh cuma pura-pura untuk dapetin kamu.
Raja, kamu tuh berhak untuk bahagia.
Apalagi setelah istri kamu udah meninggal.
Dan aku tahu Clara itu gak bisa buat kamu bahagia.
Aku lihat sendiri buktinya.
Ternyata percuma ya aku ngomong sama kamu. Ternyata gak didengerin juga.
Berani-berani lo hianatin gue.
Lo belum kenal betul siapa gue, Mona.
Apa pun yang gue mau, itu harus gue dapetin.
Bakal biarin lo balik lagi sama Raja.
Itu hal yang gak akan mungkin.
Mona, bukan seperti itu, bukan, bukan.
Aku bukannya nggak percaya sama kamu.
Tapi aku lihat sendiri.
Aku tuh cuma minta sama kamu untuk putusin pertunangan kamu dengan Clara.
Karena Clara tuh cuma pura-pura lumpuh.
Ngapain kamu godain calon mantu
Saya. Dan berani-beraninya lagi.
Kamu suruh Raja putusin hubungan.
Kamu siapa? Pa, gimana ya aku bisa jelasin semuanya ke Papa? Karena semua ini hanya akal-akalan Clara.
Om Roy jangan salah paham. Ayo kita pulang. Kita bicara di rumah.
Apa yang harus aku lakukan buat meyakinkan Raja sama Papa soal kebohongan Clara? Diego.
Pasti ada yang mau kamu lakukan. Oke, jadi gini Tante. Putri itu cuma meninggal 12 jam.
Anak ini benar-benar harus dikendalikan. Bahaya kalau enggak, hanya akan bikin masalah buat aku.
Semua rencana yang sudah aku susun bisa berantakan, hancur lebur gara-gara ulah dia.
Tapi gimana caranya untuk mengendalikan dia?
Sebelum dia merusak semua rencana aku. Pertama, Diego.
Dia itu sebagai kakak Diego, nggak akan pernah. Kedua, ini baru pertama kali dalam hidup Diego, Diego jatuh cinta, Tante.
Mona, cuma itu satu-satunya kelemahan Diego. Dan aku akan memanfaatkan itu.
Tante Andis. Eh, kenapa sih datang-datang kok bete gitu mukanya? Putri kan udah kita bikin mati di depan Raja, iya kan?
Tapi kenapa si Mona tuh masih deket sama Raja?
Sekarang aku tahu kalau Diego bisa mendapatkan Mona, maka aku akan lebih mudah mengontrolnya lagi.
Jadi itu masalah kamu. Kamu gak usah khawatir. Tenang aja. Tante akan bantu kamu untuk dapetin Mona.
Tapi kamu tidak boleh melawan tante lagi.
Diego bakal ngelakuin apa aja asal Diego bisa dapetin Mona, Tante. Apa aja?
Saya minta kamu benar-benar jaga Clara. Kamu tahu kan Clara itu sangat lemah. Mentalnya.
Gampang sekali jatuh. Kamu mau dia benar-benar gila gara-gara kehilangan kamu?
Ada apa ini? Kok papa marah-marah sama Raja?
Kamu lihat, kamu lihat. Clara benar-benar mencintai kamu.
Saya nggak mau kamu kecewain lagi, Clara.
Kenapa papa kok marah-marah?